Sabar, aku harus sabar hadapin anak yang manja dan egois kayak dia.
Aku masih belum bisa terus terang sama Clara.
Kalau aku sebenarnya adalah ibu kandungnya.
Aku masih butuh waktu yang tepat buat mengatakannya.
Demi Clara, aku harus lebih bersabar.
Dan rela tinggal di rumah ini.
Dan tidur di kamar pembantu.
Gue ke sini cuma mau nengokin kabar lo.
Arsila sama Putri.
Gimana, kalian baik-baik aja kan?
Alhamdulillah baik-baik aja.
Sayang, sayang nih, lihat ada Om Dewa.
Oh ya, Putri ke mana?
Lu nggak ke kantor?
Karena perusahaan gue lagi ada masalah, Pak.
Dan Putri lagi kerja.
Istri lo lagi jalan-jalan sama gue.
Foto Putri sama Diego. Kok bisa? Kenapa, Ja?
Putri sama Diego. Ini foto kapan? Foto hari ini.
Ja, Ja, Ja, lu tenang dulu, jangan emosi ya. Gue yakin Diego pasti mancing emosi lo.
Yaudah gini aja, mendingan sekarang lo telepon Putri. Enggak, gue harus telepon Diego.
Tuh kan, Raja langsung baper. Diego dilawan.
Kok nggak diangkat sih teleponnya? Enggak apa-apa, nggak penting.
Serius nggak penting. Aku pikir tadi dari klien.
Jangan lagi. Udah, ya. Jangan terpancing emosi sama Diego. Sekarang.
Lebih baik lo telepon Putri aja.
Raja nelfon. Semoga Arsila nggak kenapa-napa dan nggak ada kabar buruk tentang dia.
Waalaikumsalam. Sayang, kamu di mana?

Halo. Ya Allah, gue takut Putri diapa-apain.
Wah, gue boleh minta tolong gak? Apa? Gue titip Arshila ya.
Yaudah, yaudah. Gue mau nyari Putri dulu.
Lo tenang aja, Arsila aman sama gue ya.
oh iya bawa sebentar
Gue pinjam dulu ya sebentar.
Wah, makasih banget ya, Wak ya.
Arsila sayang, kamu sama Om Dewa dulu ya.
Gue titip Arsila ya.
Maaf ganggu, saya mau ketemu sama Diego.
Maaf Pak, Bapak apanya Pak Diego ya?
Oh, maaf Pak. Pak Diego sedang pergi bersama sekretaris pribadinya yang baru, Pak.
Sekretaris pribadinya yang baru.
Kayaknya Putri kerja sama Diego jadi sekretaris.
Perjalanan dinas ke Bandung, Pak.
Semoga Putri gak diapa-apain sama Diego.
Iya, terima kasih ya.
Kamu gak bilang sih kalau misalkan kita pengen keluar kota?
Ya kamu kan sekretaris aku, jadi ke mana pun aku pergi, ke mana pun aku dinas, ya kamu harus ikut aku ya.
Tapi jangan kayak gitu juga kali. Kamu harusnya bilang sama aku supaya aku bisa minta izin sama Raja.
Alah, soal izin mah gampang, ntar aja ya.
Kalau ntar-ntaran itu namanya bukan izin.
Udah, mendingan daripada kamu banyak protes, mendingan ini. Tuh, kamu lihat tuh pemandangan itu. Bagus banget kan?
Jarang-jarang kita lewat sini.
Ya ampun, kamu lucu banget sih.
Kamu tuh cantik banget, kayak mama kamu, Putri.
Ya ampun, Arsila.
Ya ampun, badan kamu panas banget.
Hasilnya, Bun.

om bawa kamu ke rumah sakit ya
Aduh, aduh, ya.
Ya.
Nggak sempet tadi.
Putri, lo tenang aja.
Gue bakal bawa lo tuh jauh-jauh dari Raja dan Arshila.
Jadi gue yakin.
Yakin Raja pasti panik banget sekarang.
Aku berusaha ngejar Putri, tapi aku sendiri nggak tahu Diego membawa Putri ke mana.
Dan Bandungnya di mana? Lewat mana?
Kok rame-rame gitu ya? Ya ampun, ada kecelakaan.
Tapi kok bukan Dewa ya?
Buka helmnya. Pelan, pelan, pelan, pelan.